Informasi pertama, Saudara, datang dari Presiden Joko Widodo yang akhirnya buka
Suara soal dirinya yang tidak diundang ke Rakernas PDI Perjuangan 2024 pada pekan ini.
Saat ditanya wartawan usai mengunjungi korban lahar hujan Gunung Marapi di
Kabupaten Agam, Sumatera Barat. Jokowi meminta urusan soal undangan Rakernas
Ditanyakan langsung ke PDI Perjuangan selaku pengundang. Jokowi bilang urusan itu langsung.
Saja tanyakan kepada yang mengundang. Sebelumnya, Ketua DPP PDI Perjuangan Djarot Saiful Hidayat
Menyebut tak mengundang Presiden Jokowi dan juga Wapres dalam Rakernas kali ini.
Ditanyakan yang mengundang, jangan saya. Pak, tapi kemarin sempat akrab bertemu dengan Bu Puan di
Sudah lama sekali saya akrab dan baik dengan Mbak Puan.
Ya semeringah dong, masa nggak boleh semeringah? Apa rencana dengan ketemu dengan Bu Mega juga, Pak? Makasih ya. Ada rencana ketemu dengan Bu Mega.
Yang diobrolkan ya masalah air, namanya di World Water Forum.
Ada pembahasan bertemu dengan Bu Mega nggak, Pak, saat? Dengan Mbak Puan nggak ada. Pak, soal Mas.